Masih bersama kami di Good Morning, pemirsa, dan sebuah video memperlihatkan seorang anggota Paspampres memperbaiki pose dua jari seorang mahasiswa saat berfoto bersama Presiden Joko Widodo menjadi pro kontra.
Ya, spontanitas Paspampres itu terjadi saat Presiden Joko Widodo menghadiri acara Dies Natalis Universitas Sumatera Utara tanggal 8 Oktober lalu.
Dalam video yang beredar, terlihat Presiden Joko Widodo dikerumuni banyak orang yang berebut untuk foto sambil dijaga oleh dua orang Paspampres.
Seorang pria berjas alma mater tiba-tiba berpose di depan Jokowi dengan menunjukkan dua jari.
Spontan, salah seorang anggota Paspampres langsung memegang tangan mahasiswa yang berpose dua jari tersebut dan mengubahnya menjadi acungan jempol.
Peristiwa ini terjadi saat Presiden Joko Widodo menghadiri.
Dies Natalis ke-66 Universitas Sumatera Utara hari Senin 8 Oktober.
Komandan Paspampres Mayjen TNI Suhartono pun langsung menanggapi video tersebut.
Dilansir dari cnnindonesia.com, hal tersebut dimaksudkan untuk menghindarkan kampus dari kegiatan bernuansa politik.
Larangan kampus menjadi tempat kampanye memang diatur dalam pasal 280 ayat 1 Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilu.
Joko Widodo sebagai petahana berpasangan dengan Ma'ruf Amin.
Mendapatkan nomor urut 01 pada Pilpres 2019. Ntar foto dulu. Aku gini deh kalau gitu, biar adil. Kita biar adil ya, ada satu, ada dua. Ada tiga, oh nggak ada ya. Itu lucu juga ya, spontan tuh Paspampresnya gitu. Iya.